Akibat pedal gas tertimpa dongkrak di bawah kursi kemudi.
Sebuah bus Transjakarta menabrak pos lalu lintas di Cililitan, Jakarta Timur pada Kamis siang.
Akibatnya bus melaju tak bisa dikendalikan dan menghantam pos lalu lintas hancur berantakan.
Sementara bus mengalami kerusakan cukup parah di bagian depan.
Satu orang anggota pengatur lalu lintas Transjakarta bernama Pipit Sumaryanto
Mengalami luka ringan akibat terserempet bus dan dilarikan ke Rumah Sakit Polri Jakarta Timur.
Untuk mendapatkan pertolongan.
Beruntung pengemudi dan penumpang bus selamat dalam peristiwa ini.
Penumpang bus kemudian dievakuasi ke bus lainnya.
Sementara pengemudi bus dibawa petugas ke Ditlantas Polda Metro Jaya.
Usai dievakuasi menggunakan derek, bus Transjakarta kemudian dibawa pulang ke Pool Transjakarta untuk diperbaiki.
Kini kasusnya ditangani Ditlantas Polda Metro Jaya.
F. Rizal, Jakarta.